Ribuan warga Jateng memeriahkan gelaran Jalan Sehat Hati Nurani Partai Hanura.
Yang digelar di alun-alun Kota Purworejo pada hari Minggu.
Gelaran Jalan Sehat ini dihadiri dan dibuka langsung oleh Ketua Umum Partai Hanura,
Usman Sabta atau yang akrab disapa Oso.
Dalam kesempatan ini Oso juga menyampaikan pesannya kepada masyarakat.
Menjelang pemilihan umum 2024 mendatang.
Ia berharap pemilu ke depan menjadi pemilu yang bermartabat.
Tenang dan juga damai di masyarakat.
Ribuan warga Jawa Tengah pun terlihat antusias mengikuti rangkaian acara Jalan Sehat Hati Nurani ini.
Ketua Umum Partai bernomor
Urut 10 ini mengaku senang dengan besarnya antusiasme warga yang menghadiri gelaran Jalan Sehat ini.
Melalui gelaran Jalan Sehat ini,
Ia menyebut melihat semangat persatuan masyarakat Purworejo.
Saya terima kasih dengan masyarakat Purworejo.
Memang mereka mencintai ibu-ibu, satu.
Kedua, milenial anak-anaknya ingin sekolah.
Lantas saya melihat juga tokoh-tokoh masyarakat Purworejo ini.
Nggak tahu dari unsur apa juga bergabung.
Itu luar biasa.
Rasa kebangsaan, rasa mempunyai persatuan itu luar biasa.
Oso menyatakan bahwa gelaran Jalan Sehat ini akan terus dilakukan di berbagai daerah Indonesia.
Untuk mengingatkan masyarakat tentang pentingnya kesehatan.
Karena masyarakat yang sehat akan menciptakan pemerintahan yang sehat pula.
Selain jalan sehat, Oso juga sempat membagikan door prize dengan hadiah utama paket perjalanan umroh bagi para peserta yang beruntung.
Dalam kesempatan ini, Oso juga menyampaikan pesannya kepada masyarakat jelang pemilihan umum 2024 mendatang.
Ia berharap pemilu ke depan menjadi pemilu yang bermartabat, tenang,
Dan juga damai di masyarakat.
Harapannya pemilunya pemilu tenang, pemilu damai, ya pemilu yang bermartabat, ya kan?
Pemilu yang dicintai oleh rakyatnya dan rakyatnya memilih tokoh-tokoh yang pantas untuk dijadikan wakil.
Iya, kalau mau pilih Hanura ya silahkan aja, nggak apa-apa kok.
Selain menghadiri gelaran Jalan Sehat,
Saat berkunjung ke Purworejo, Oso juga sempat menghadiri temu caleg dan kader Hanura di DPC Purworejo.